Pagi-pagi ya udah ngelantur aja.
Udah pegang-pegang dahi.
Nanti bakal pegangan tangan.
Bisa jadi, bisa jadi.
Tadi saya udah bilang sama Bapak.
Saya pelaku tunggal, nggak ada orang lain.
Ini yang sebenarnya.
Pelakunya bukan istri saya.
Pelakunya adalah Elsa.
Elsa yang membunuh Roy 4 tahun yang lalu, Pak.
Bapak bisa jelaskan perkataan Bapak tadi?
Jangan lakuin itu, Pak.
Kami.
Dia yang membunuh Roy.
Karena Roy tidak mau bertanggung jawab sudah menghamilinya.
Dan istri saya melindungi Elsa dengan bilang bahwa dia membunuh.
Pak Surya ada bukti?
Dari mana Bapak tahu hal itu?
Istri saya sendiri, Pak.
Dia bilang ke saya kalau Elsa pelakunya.
bapak tidak mau berbicara dengan elsa
Papa stop, Papa stop.
kamu jangan bilang yang tidak pak

Bu Jenny, tolong bawa masuk Bu Sarah ke sel lagi.
bapak berbicara dengan jujur
Yang salah itu saya, bukan Elsa.
Jangan dengerin suami saya. Suami saya ini ngaco.
Dia tidak bicara yang benar.
Ma, ngomongnya jujur, please, Ma.
Saya yang salah, bukan Elsa.
saya yang salah pak
Saya yang salah.
Ma.
Kejujuran ini memang menyakitkan, Ma.
Bukan cuma kamu yang sakit.
Aku juga sakit, Ma.
Aku juga sakit harus mengantarkan putriku ke penjara.
Tapi ini jalan yang aku pilih, Ma.
Ini jalan yang aku pilih.
Sekarang gini, kakak mau tanya.
Sepertinya kamu benar-benar yakin.
Bahwa bukan Tante Sarah yang udah ngelakuin semua itu.
Kenapa kamu benar-benar yakin?
Ya karena pada hari pembunuhan Roy.
Aku lagi ketemu sama perempuan yang namanya Sarah ini, Kak.
Gue jadi penasaran.
Catherine ketemu Tante Sarah di mana ya?
Siapa tahu keterangan Catherine bisa ngebantu Al.
Gue tanya sama dia, orang dia juga ngambek sama gue.
Eh, Dek, mau ke mana?
Kepo banget deh.
Perasaan kalau kakak yang pergi aku nggak pernah nanya.
Itu juga dong.
kakak kan selalu
Agak dikerasin juga salah ngambek.
Ditanya baik-baik gak mau jawab.
Ada yang mau gue bicarain.
Kalau begitu sekarang gue ke sana.
Ya, kebetulan ada yang mau gue bicarain juga.
Mana nih dua bocah?
Ke toilet lama banget lagi.
Gary, udah nggak usah sosok buang-buang waktunya Kiki deh.
Ada perlu apa?
Perlu apa gimana?
Pagi-pagi ya udah ngelantur aja.
Udah pegang-pegang dahi.
Nanti bakal pegangan tangan.
Percaya.
Bisa jadi itu.
Siapa sih yang demam?
Situ kalian demam.
Di situ yang nyuruh Kiki ke sini.
Gue gak pernah nyuruh lo ke sini, Kiki Aminarti.
Enggak mau ngaku lagi.
Kalau nggak percaya.
Siapa yang nyuruh?
Ini pasti kelakuan Sodikin sama Ipul.
Bener-bener ya mereka ya.
Keluar lo.
Lo.
Jangan kabur lo.
Ada ya geng gak jelas kayak begini.
Dasar trio orang gena. Cie, cie. Jadi dikejar. Sonic Kabur.
Kondisi Pak Sumarno hari ini sudah semakin membaik, Bu Yeni. Dan hari ini beliau sudah boleh.
Membuka masker oksigennya ya. Alhamdulillah.
Makasih ya, Dok. Ya, sama-sama, Bu. Nanti ada suster yang akan membantu melepaskan masker oksigennya ya.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya. Silakan. Mari.
iya pak ada apa